Seiring dibukanya kembali objek wisata di Kepulauan Riau,
Pemerintah Kota Tanjung Pinang tengah melakukan proses sertifikasi sehat.
Bagi para pelaku usaha akomodasi.
Ya, guna mencegah penyebaran COVID-19.
Hanya hotel yang menerapkan protokol kesehatan dengan baik.
Yang akan menerima sertifikasi sehat.
Sebagai langkah mengendalikan penyebaran virus corona.
Mulai pertengahan November 2020.
Pemerintah setempat melakukan proses sertifikasi sehat.
Bagi pelaku akomodasi.
Hotel yang terletak di Jalan Adi Sucipto, Tanjung Pinang Timur ini.
Adalah salah satu hotel berbintang di kota Tanjung Pinang.
Yang telah menerapkan protokol kesehatan.
Sebelum memasuki hotel, mencuci tangan dan mengukur suhu tubuh.
Menjadi hal wajib dilakukan oleh tamu.
Petugas juga menyemprot barang bawaan dengan disinfektan.
Selain mengutamakan sistem pembayaran non tunai,
Tamu atau wisatawan yang berasal dari luar kota Tanjung Pinang.
Wajib memperlihatkan surat keterangan bebas COVID-19.
Untuk di kamar kami memang melakukan ekstra pembersihan.
Untuk mulai dari memakai disinfektan, terus.
Kemudian kita juga semua area-area.
Yang memang sering disentuh oleh tamu.
Seperti remote control, remote TV, dan permukaan meja kerja.
Semua kita sterilisasi dengan chemical khusus.
Dan juga bedsheet kita ganti setiap hari pada saat tamu check out.
Dan yang paling penting adalah filter AC.
Kami juga melakukan pembersihan pada saat tamu check out. Tak hanya di kamar, protokol kesehatan pun diterapkan.
Terapkan di restoran. Pemesanan menu juga dilakukan secara digital.
Dengan memindai QR code yang tersedia.
Fasilitas kolam renang juga tak luput dari perhatian.
selain mengatur kadar klorin dalam air

Pihak hotel membatasi jumlah pengunjung di area kolam renang maksimal 35 orang.
Jadi sebelum saya pengen berlibur ke suatu tempat.
Saya memastikan dulu bagaimana penerapan protokol kesehatan di hotel tersebut.
Jadi sehingga saya merasa yakin dan nyaman untuk berlibur di tempat ini.
Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Tanjung Pinang.
Yang akan menerima sertifikat sehat.
Seluruh akomodasi yang ada di Kota Tanjung Pinang.
Baik hotel, restoran, maupun homestay sekalipun.
Kita dorong untuk bisa melakukan sertifikasi CHSE.
Yang sedang digencarkan oleh pemerintah ya, melalui Kementerian Pariwisata.
Dan kita harapkan semuanya bisa memenuhi protokol ini.
Bukan saja terkait dengan pencegahan COVID.
Tapi juga untuk menumbuhkan kepercayaan.
Terhadap dunia pariwisata di Tanjung Pinang.
Bila ada pelaku akomodasi yang abai terhadap protokol kesehatan.
Maka sanksi tegas akan diberlakukan.
Mulai dari teguran lisan dan tertulis.
Hingga pencabutan izin usaha.